Ngerti juga Pak Somad.
Gua kebagian yang bagian digebugin.
Yang tua, laki semua yang gue pegang.
Eh, apa nih?
Eh, enggak, jangan tarik gue lo.
Jangan, gak mau gue.
Gua mau ngambek, bodoh.
Aduh, nggak mau. Aduh. Aduh.
Duit dari mana sih banyak?
Enggak, udah kamu semua nggak usah khawatir. Ya.
Kita sudah tidak punya beras untuk makan, Pak.
Tadi pagi kan Bapak pulang tidak bawa duit.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Berarti siang ini Bapak harus mijit orang.
Malam aja, Pak.
Kalau malam duitnya diambil Juragan Jarot.
Ya sudah, kamu ambilkan peralatan Bapak ya.
Bapak berangkat ya.
Kenapa sih, Pak?
Kan biasa kalau saya ngasih kopi ke Bapak.
Maaf deh, Bapak nggak sengaja.
Habis ngelamun, jadi kaget deh tuh.
Masya Allah, cantik.
Banget. Wah, masih muda lagi.
Pinter banget nih orang buta milihnya nih.
Jangan-jangan langganan mijitnya.
nih ini yang pilih pilihnya nih

Ya Ubay emang bisa ngeliat.
Kata si Jenny, Somad.
Pak Somad tuh emang udah buta dari bayi.
Buta sejak lahir.
Kok cuma segini, Pak?
Ya habis kalau udah siang-siang begini kan jarang ada yang mau mijit, Bu.
Kalau begini setiap hari, gimana kita bisa ngelanjutin anak-anak sekolah?
Biar kelihatan asli buta, gue mesti pura-pura nabrak nih.
Ini kan rumahnya dia.
Pasti dia udah hafal dong sama rumahnya.
Gue berarti mesti hati-hati nih.
Udah gak usah tuntun bapak.
Oh, Yulia Robert. Udah nggak usah, nggak usah.
Bapak udah hafal.
Tadi kayaknya nggak ada patung ya, Bu ya?
Roberto Baggio, udah sana sana sana.
Kasian Bapak ya, Mak.
Siang mijit buat kita makan.
Malah mijit buat bayar utang.
Kapan Bapak tidurnya?
Sebelahnya lagi dong, Pak.
Ya.
Ujungnya dong, Pak.
Aduh.
Wah, benar-benar nih kagak adil nih.
Kalau gini caranya balikin gua ke pesantren dah.
Giliran yang cantik-cantik diambil.
Ngerti juga Pak Somad.
Gua kebagian yang bagian digebugin.
Yang tua, laki semua yang gue pegang.
Ah, kacau tuh.
Eh, eh.
Apa nih? Eh, enggak.
Jangan tarik gue lo, jangan.
Jangan, jangan, gak mau gue.
Gua mau ngambek, bodoh.
Iya. Gak mau gue.
Nah, gitu dong, Pak.
Jangan kayak tadi.
Saya kalau mijitin perempuan.
Suka grogi, deg-degan.
Makasih ya, Pak. Iya.
Ada toilet umum nggak di?
Kok cuma sebegini?
Tapi ini udah malam, Pak.
Saya kan sudah bilang.
Kamu kerja sampai pagi.
Saya udah gak ada tenaga lagi, Pak.
Dulu waktu pinjam.
Nah, sekarang saya tagih kata-kata sanggup Pak Somad itu.
Aduh, ya bagaimana?
Eh, ditanya malah balik tanya.
Hah? Dasar.
Gara-gara lu nih, jadi gua yang kena sasaran.
Ah, pae lo.
Saya sengaja kerjain si Somad supaya dia cari duit terkaing-kaing.
Udah, yuk naik.
Nih salah urat namanya nih.
Salah urat sih, salah urat.
Tapi ini sakit beneran.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau kagak mau sakit mah tidur.
Besok aja deh kita terusin ya.
Kenapa begitu, Pak Somad?
Ya udah, nggak apa-apa.
Bener ya besok ya.
Iya, Pak Somad.
Besok-besok lu yang mijit.
Gak usah lama-lama.
Yang penting ini nih.
Duit saya banyak.
Kamu tidak mungkin.
Lebih baik kamu tinggalkan si Somad.
Apa yang kamu harapkan dari dia?
Jangan gitu, begini nih.
Kalau saya tinggalin Pak Somad.
Anak SMA saja pasti mau sama kamu.
saya cuma orang tua yaa
tapi kan saya cuma orang tua yaa

Kalau mereka tidak mau.
Ya jelas saya mau dong.
Coba kamu berdandan sedikit.
Misalnya pakai lipstick.
Kamu pasti akan kelihatan lebih cantik dan menarik.
kamu pasti akan kelihatan lebih cantik dan menarik
Batuk juga ya, Kak.
obatnya gak ada
Nggak ada.
Yang dari rumah.
Sakit.
Udah.
Kalau udah habis kan?
Mesti balik lagi ke dokter.
Gitu kan kata dokter?
Udah deh, Kak.
Ntar Yanto mintain duit sama bapak.
Jangan nambah beban Bapak lagi.
Jam 4.
Bentar lagi subuh.
Tahu jalan pulang sendiri kan?
Berani kan?
kalau kagak lari aja
kalau kagak lari aja
Suami saya jalannya ke arah sini.
Kan dia buta.
Sekarang kita turun pelan-pelan.
Anggap dia tidak ada.
Untung kagak ada orang.
Habis gue diketawain.
Siapa sih ini?
Allah bakalan marah banget.
Udah tahu doanya.
Bininya Somad juga.
Bini yang soleha.